Bentrokan antar kelompok remaja di Kabupaten Tangerang, Banten terjadi pada Rabu dini hari.
Sekelompok remaja berlarian mengejar satu pemuda sambil membawa senjata tajam jenis
Celurit. Ditemui pada Rabu sore, seorang saksi mengatakan tawuran kerap terjadi di Kelurahan
Pencongan Kelapa II, Tangerang. Lagi ada di Alfa, lagi mangkir. Oke. Ngeliat dua kelompok.
Bawa motor, terus dia putar arah dari depan saya. Kan depan saya ada pertigaan, dia bawa sajam.
Dia Pelemparan batu daerah Pinrang. Aksi pelemparan kaca mobil meneror pengendara yang melintas di
Jalur Trans Sulawesi di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan, Rabu dini hari. Sejak beberapa
Hari terakhir ada dua kendaraan roda 4 yang menjadi korban pelemparan batu oleh orang tak
Dikenal. Menurut saksi, pelaku mengendarai sepeda motor dan langsung melempar batu ke kaca depan.
Mobil. Aparat Polres Pinrang masih melakukan penyelidikan atas peristiwa ini. Tim Liputan CNN Indonesia.